Partai politik yang lolos ke parlemen mulai memperebutkan kursi ketua MPR periode 2019.
Selain Golkar dan PKB yang sejak awal mengincar posisi tersebut,
Ternyata Partai Demokrat dan PDI Perjuangan juga berminat menduduki kursi MPR 1.
Padahal pemilihan pimpinan MPR berdasarkan sistem paket yang akan dipilih pada sidang paripurna 1 Oktober mendatang.
Fraksi partai politik di parlemen mulai memperebutkan kursi ketua MPR. Sidang Dewan yang kami hormati,
Meski pemilihan melalui sistem paket baru dilakukan 1 Oktober mendatang,
Proses lobby antar fraksi partai mulai gencar dilakukan.
Selain Golkar dan PKB yang berambisi menaruh kadernya di kursi MPR 1.
Ternyata Demokrat, Gerindra, dan PDI Perjuangan juga melirik kursi ketua MPR.
Demokrat menyinggung kemesraan dengan PDIP saat pemilu 2019.
Demokrat saat itu menyerahkan kursi ketua MPR kepada PDIP.
Sebagai oposisi di parlemen.
Kini, Demokrat berharap PDIP bersedia mengulang sejarah.
Dengan menyerahkan kursi ketua MPR kepada partai berlambang Mercy.
Kalau saja itu terjadi pengulangan sejarah, saya pikir baik untuk bangsa.
Jadi kalau saja ya, dan bila teman-teman setuju dan PDIP juga setuju, mudah-mudahan.
Kalau saja terjadi ketua DPR-nya adalah PDIP.
Juga kalau MPR-nya itu dijabat oleh Partai Demokrat.
Sementara PDIP tidak ngotot merebut kursi ketua MPR.
Soal tawaran Demokrat, PDIP meminta partai tersebut menyodorkan nama yang akan menduduki kursi MPR. Kita terus bekerja, berikhtiar, berjuang,
Kualitas tokoh yang dapat mempersatukan semua fraksi akan menentukan paket yang diusung.
Menurut PDIP akan ada tiga sistem paket berbeda pada pemilihan pimpinan MPR periode mendatang.
Tadi saya mengatakan ada tiga kemungkinan.
Kemungkinan yang pertama aklamasi.
Kemungkinan yang kedua adalah tiga paket.
Karena ini dimungkinkan oleh undang-undang ini.
Di mana dalam satu paket itu terdiri dari 3 fraksi DPR dan 2 orang dari DPD.
Kan partainya 9, kan berarti 333 plus 222 dari DPD.
Nah, tapi dua-duanya ini namanya harus berbeda.
Itu sebabnya tata tertibnya harus diubah dulu.
Karena di tata tertib yang lama namanya masih sama.

Di sisi lain, Gerindra menilai sebaiknya ketua MPR diisi oleh tokoh dari partai oposisi.
Pasalnya, selama 10 tahun kursi MPR 1 selalu ditempati tokoh dari partai oposisi.
Gerindra mengaku siap memperebutkan kursi MPR 1 karena menilai pentingnya Ketua MPR menjaga persatuan kebangsaan.
jadi pengalaman ya sepuluh tahun dua priode ini
Dua periode ini.
Itu ketua MPR itu dijabat oleh.

Almarhum Taufik Kemas dan Pak Zul ya.
Itu dalam rangka menjaga keseimbangan itu karena kalau pola ini kita jaga terus ya.
Kemungkinan bahwa Gerindra bisa menjadi ketua MPR itu ya sah-sah saja.
Dan jalan kok 5 tahun dengan partai oposisi yang menjadi ketua MPR.

Ada tiga mekanisme sistem pemilihan yang akan diajukan pada sidang paripurna.
Pemilihan Ketua MPR. Pertama adalah
Mekanisme aklamasi. Kedua,
Ada tiga paket pimpinan MPR yang
Berasal dari campuran 9 fraksi.
Dan unsur DPD, serta opsi.
Terakhir adalah dua paket berisi.
Tim Liputan CNN Indonesia.